Mulai tersingkir dari ibu kota, bajai mulai beroperasi di Kota Bekasi, Jawa Barat.
Selama tahap uji coba satu bulan, bajai hanya beroperasi di perumahan.
Warga berharap wilayah operasi bajai bisa diperluas.
Unit kendaraan angkutan lingkungan roda 3 yang dikenal dengan sebutan bajai.
Diuji cobakan di Kota Bekasi, Jawa Barat.
Uji coba akan berlangsung selama satu bulan di perumahan Bekasi Jaya Indah.
Bajai yang dioperasikan di wilayah Kota Bekasi berwarna merah dan biru.
Sesuai wilayah operasionalnya.
Tarif bajai belum ditentukan.
Pengkajian tarif dilakukan selama masa uji coba.
Dari 20 bajai, 10 di antaranya menggunakan bahan bakar gas.
Ada bajai yang memang dengan gas 3 kilo dia bisa jalan gitu, mempergunakan itu.
Nah, itu juga sedang dikembangkan.
Untuk sementara, bajai memang hanya beroperasi.
Di lingkungan perumahan.
Tapi masyarakat berharap wilayah operasinya diperluas.
Kalau saya sih malah senang.
Kan kita enak.
Jadi kalau ke pasar kan nggak usah pakai mobil.
Nggak usah pakai angkutan lah.
Ya kalau baca kan kita nggak kehujanan enak.
Kalau naik ojek kita kehujanan, kepanasan.
Kalau naik bajai kan enak. Standing, Pak.
Dedy Beben, Bekasi.
Rencana pemerintah Kota Bekasi mengoperasikan puluhan unit bajai.
Menuai protes, pengendara ojek pangkalan keberatan.
Karena khawatir pendapatan.
Mereka surut akibat semakin kalah bersaing.
Mulai Selasa 18 Oktober, pemerintah Kota Bekasi
Menguji coba 20 unit bajai di kawasan permukiman.
Bekasi Jaya Permai, Kecamatan Bekasi Timur.
Jika uji coba selama sebulan sukses,
Pemerintah akan mengoperasikan puluhan bajai khusus.
Di kawasan permukiman yang ada di 12 kecamatan.
Tapi rencana pemerintah memberlakukan bajai di Kota Bekasi.
Ditentang para pengendara ojek pangkalan.
Menurut mereka, kehadiran bajai di Bekasi
Akan membuat penghasilan semakin.
Susut setelah harus bersaing.

Bekasi.
Tanggapan saya kagak setuju, Pak.
Karena di sini aja saya ojek pangkalan.
Sekarang aja saya udah digilas sama online, Pak, ojek online.
Keberatan saya bersaing ya Pak.
Dia kan satu bajai bisa 3-4 orang masuk.
Kalau bajai masuk ke wilayah Bekasi.
Sih emang keberatan juga ya, Bun ya.
Sebetulnya bekas sudah semalaut.
Udah semrawut banget macet.
Ya, beca juga masih dipertahankan.
Terus untuk pendapatan gimana?
Untuk pendapatan juga minim, Mas.
Soalnya online udah masuk juga.
Ya nggak setuju lah.
Ya kita dapatnya kurang nanti.
Nah, sejauh ini pendapatan gimana, Ki?
Ya lumayan ya, alhamdulillah.
Agar tidak mengganggu usaha transportasi lain,
Bajai hanya akan beroperasi di kawasan permukiman tertentu saja.
Tidak sampai ke jalan raya.
Untuk trayek mereka kan tidak dalam trayek.
Jadi mereka boleh ke mana aja.
Tetapi kita batasi dalam lingkungan.
Lingkungan perumahan, pemukiman.
Atau lingkungan di kawasan tertentu.
Jadi mereka tidak bisa ke jalan raya.
Menurunkan penumpang di jalan raya.
Kita nggak bisa.
Rencananya pemerintah Kota Bekasi.
Akan mengoperasikan 50 hingga 100 unit bajai.
Di setiap kecamatan.
Tanpa mengantongi izin trayek resmi.
Karena hanya beroperasi di kawasan permukiman.
Dan ini untuk memberikan kenyamanan.
Kepada warga masyarakat.
Maka kita launching di perumahan Bekasi Jaya ya.
Rutenya mana aja, Pak?
Di dalam sini.
Nggak ada rute keluar, nggak boleh keluar.
Kalau untuk depo sendiri, Pak?
Kalau untuk depo di daerah sini?
Nanti kita perbanyak lah.
Menyediakan depo dekat-dekat sini.
Selama seminggu dalam masa uji coba.
Bajai akan digratiskan untuk warga.
Eri Kustara, Bekasi.